Ini dia saya kasih tahu bahan dan juga cara membuatnya.
Ah, kurang-kurangin ngedrive, lebih enakan shooting gitu kan.
Sang imam berjalan di atas kain putih.
Lebih dalam lagi soal otak-atik kabinet.
Kalau lu main point guard lu harus passing dulu baru gini gini gini.
Nah, bagaimana melihat hukum itu sendiri?
Hanya dipakai oleh satu orang satu kali. Masih pantes kan saya jadi pelajar dan pakai seragam.
Tim PPA Ekspedisi Himalaya memulai perjalanan pada 17 September 2018.
Dengan cara ngojek, dengan cara jualan-jualan kecil-kecilan, dan sebagainya.
Generasi masa depan. Kita jangan memikirkan.
Terus akhirnya saya kayak nyari nyari lah.
Jadi biar tulangnya menjadi rileks gitu ya.
Mengembalikan manajemen keuangan atau negara yang lebih baik atau ekonomi.
Kapan larangan TikTok Shop ini akan berlaku?
Dario Radityo itu kakak kelas.
Tapi playing time itu sangat penting untuk mengembangkan skill basket lo ya Jo ya.
Ia harus memenuhi kebutuhan pribadi dan membantu orang tuanya.
Nah, udah gitu, udah nggak ada sosok leader lagi.
Titik di ibu kota untuk memantau kualitas udara secara real time. Dari data nilai rata-rata PM2.5 per bulan dari tahun 2022 hingga 2023, terlihat nilai PM2.5 berada di rentang angka 20.
Mengajak seluruh kekuatan politik bersama-sama membangun Indonesia.
Tetapi kembali lagi efisiensi pun ada batasnya.
Saat Ali ingin membuat rumah singgah dan yayasan.
Operasi tangkap tangan yang gencar dilakukan oleh lembaga anti rasuah seolah tak menunjukkan hasil signifikan untuk menekan kasus korupsi.
Antara norma dalam filsafat.
Diharapkan tadi ingin berbelanja lebih banyak, mungkin sekarang karena kondisi ekonominya.
Iya BSD iya. Karena kan udah gak ada.
Dan tidak tanggung-tanggung yang nabrak itu adalah di lingkaran istana kan gitu.
Lantainya yang masih menggunakan keramik lawas.
Akan ada aksi demo yang dilakukan oleh Asosiasi Serikat Pekerja Indonesia atau ASPEK.
Gue sama Vincent kalau ke Bandung juga begitu ya, Sen ya.
Iya, setelah registrasi berhasil via email.
Usia 6 sampai 8 bulan.
Bahwa ia tanpa membeda bedakan.
pemirsa sesuai dengan jadwal yang kami terima dari pihak istana presiden bahwa tadi pagi presiden berkata
Jadi misalnya ketika dia diperiksa oleh polisi, dia memberikan keterangan palsu karena saat itu masih berada dalam penguasaan si terdakwa.
Jadi pada tahap ini yang dilakukan ini pengupasan.
Dan politik kita kan.
Tapi yang kedua saya ke sana tahun 2013 itu internet mati, radio mati, TV mati, semua mati.
Namun di situlah timbul pertanyaan berikutnya.
Misalnya kalau kita mau mengukur tadi mengenai.
Tapi memang wajibnya semua negara itu menghitung kemampuan dari daya dukung lahan terhadap kehidupan rakyatnya gitu.
Banyak juga masyarakat di luar masyarakat terdampak.
Dia nggak pernah ikut di BL All Star yang.
Bakal seramai Goto dan Buka nggak?
Sumber sumber alternatif dari energi ini.
Sebelum ke Marsud nerusin pengennya ke mana tuh waktu itu?
Ekonomi Indonesia didukung oleh small and medium enterprises.
Ada di salah satu rumah makan yang menyajikan beberapa makanan khas Betawi.
District, not as a
Kembali lagi, internet ini kan ibarat